Kita sudah menyelesaikan pemeriksaan spesimen sebanyak
Dari sekitar 76.538 orang.
Konfirmasi positif sebanyak sepuluh.
Kalau kita melihat data ini, maka proporsi laki-laki 58%.
Wanita 42%.
Artinya memang lebih banyak yang laki-laki yang menderita sakit COVID-19 ini.
Kemudian kalau kita lihat konfirmasi positif yang sudah sembuh.
Sebanyak 1.591 orang, yang meninggal 800 orang.
Jika dilihat angka proporsi meninggal.
Maka 66% adalah laki-laki.
Dan 34%.
Adalah perempuan.
Kasus ODP yang kita pantau dan sudah sebagian besar selesai dipantau.
Sebanyak 233.120 orang.
PDP sebanyak 22.123 orang.
Kabupaten kota telah terdampak di 34 provinsi.
total sembuh satu lima ratus sembilan puluh satu
Kalau kita lihat.
Pada data hari ini, penambahan pasien konfirmasi positif.
Sebanyak 433 orang, sehingga menjadi 10.
Pasien sembuh 69 orang, sehingga menjadi 1.000.
Pasien meninggal bertambah 8 orang sehingga menjadi 800 orang.
Keberhasilan untuk membendung.
COVID-19 ini tentunya akan sangat mempengaruhi beban perawatan di rumah sakit.
Karena semakin sedikit pasien yang dirawat.
Akan semakin ringan beban kita.
Artinya kalau kita tidak berhasil mengendalikan penularan ini,
Dan beban layanan rumah sakit akan semakin berat.
Mari bersama-sama kita tingkatkan imunitas diri kita.
Dengan sabar, tenang.
Istirahat cukup dan teratur.
Oleh karena itu,
Perlu untuk kita pahami betul.
Bahwa untuk menjadi sehat.
Untuk menjadi tidak sakit.
Itu adalah upaya kita sekalian.
Mari kita pastikan dan bergotong royong.
Bahwa kita bisa menjaga diri kita sendiri.
Kita bisa menjaga keluarga kita.
Kita bisa menjaga lingkungan kita.
Dan kita bisa menjaga negara ini.
Kita bisa menjaga bangsa ini.
Diperlukan stamina sosial yang luar biasa.
Dan semangat gotong royong kita sedang dicoba.
Tetapi kami meyakini kita mampu melaksanakan ini.
Saudara-saudara, yakini ini, kita pasti bisa.
Terima kasih, selamat sore.